Ketua Dewan Masjid Indonesia Yusuf Kalla mendukung penutupan rumah ibadah sementara.
Adapun penutupan ini dilakukan seiring dengan kebijakan PPKM darurat.
Jusuf Kalla menilai kerumunan dan berkumpulnya banyak orang menjadi penyebab utama penyebaran virus corona.
Sehingga tempat-tempat yang berpotensi mengundang kerumunan harus ditutup sementara.
Salah satunya rumah ibadah.
JK menambahkan penutupan rumah ibadah sementara sudah dilakukan pada tahun sebelumnya.
Dan terbukti bisa mengurangi penyebaran virus corona di Indonesia. Membatasi kerumunan. Hanya itu cara yang
Di mana pun dilakukan. Nah, salah satu tempat di mana orang berkumpul tentu di rumah ibadah, masjid, gereja, dan lain-lainnya. Karena itulah maka peraturan yang keluar dalam rangka PPKM yang baru bahwa rumah ibadah itu tutup, itu adalah suatu cara yang baik untuk melindungi kita semua.